Petugas akhirnya berhasil menangkap buaya yang lepas di wilayah Pondok Dayung, Jakarta Utara.
Kabar ini telah dikonfirmasi oleh Wali Kota Jakarta Utara, Hussein Murad.
Yang menyatakan bahwa buaya yang muncul sejak Kamis lalu telah berhasil ditangkap.
Dan menyatakan kini kawasan Pondok Dayung kembali aman.
Dilansir dari detik.com, sebelumnya buaya tersebut dilaporkan muncul sekitar 15 kali di daerah Pondok Dayung.
Karena lokasi kemunculan buaya merupakan area latihan anggota Kopaska Jumat siang.
Satuan Komandan Pasukan Katak TNI AL sempat pun menembak buaya sebesar 2,5 meter itu pada Jumat lalu.
Petugas memperkirakan upaya ini berhasil membunuh buaya tersebut.
Namun bangkai buaya tersebut baru ditemukan hari ini di sekitar daerah Pondok Dayung.